Tak terima ditertibkan dalam razia prokes COVID-19, seorang ibu marah-marah menggunakan bahasa Inggris.
Insiden ini terjadi di kawasan wisata Mandalika, Lombok Tengah, NTB, Sabtu lalu.
Sementara pengunjung yang lain bubar dan berpencar setelah mendapat imbauan dari petugas.
Razia prokes digelar rutin di kawasan wisata untuk mencegah kerumunan.
Polisi membubarkan warga yang tengah berenang di lokasi wisata air di kawasan Ciputat, Tangerang Selatan pada Rabu siang.
Selain itu, polisi juga langsung menutup kolam renang dan memeriksa pengelola karena melanggar peraturan daerah.
Pembubaran ini dilakukan atas laporan masyarakat tentang masih adanya wisata air yang nekat beroperasi selama PPKM.
Sesuai dengan instruksi Gubernur Banten, polisi mengimbau kepada seluruh pelaku atau pengelola destinasi objek wisata untuk tutup hingga tanggal 30 Mei mendatang.
Berbagai cara dilakukan petugas kepolisian untuk mengajak masyarakat, khususnya pemudik, untuk mengikuti tes antigen.
Pasca pulang kampung. Di Desa Karangharja, Kecamatan Cikarang Utara, Bekasi, Jawa Barat,
Petugas gabungan menerjunkan salah satu Autobot anggota Transformer, Bumblebee, untuk mengajak masyarakat ikut swab.
Warga yang sempat tegang saat disuap berubah menjadi ceria, terutama anak-anak.
Hasilnya lebih dari 300 warga mengikuti swab antigen.
Dua pemudik dinyatakan reaktif dan diwajibkan menjalani isolasi mandiri selama 2 pekan ke depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.